Dengar suara nggak?
Apaan sih, Dot? Suaranya dari sini.
Kaligrafi ini macam-macam bentuknya.
Untuk apa? Ada keindahan-keindahan di dalamnya.
Ini sebetulnya yang punya.
Jiwa seni, nah supaya tersalurkan.
Yang kita baca Quran nih itu khotnya khot naskhi.
Kalau lukisan berbentuk makhluk hidup boleh gak, Ustadz?
Itu gambar ya.
Kalau gambar makhluk hidup, mayoritas ulama.
Ada pengecualian kalau gambarnya.
Nggak sampai seluruh tubuh misalnya.
Atau setengahnya ada yang bolehkan.
Kalau gitu Ustadz pamit dulu ya.
Menjaga amanah itu wajib.
Menyia-nyiakan amal itu dosa.
Karena Allah berfirman.
Mengingat kepada kita ya.
War rasul wa takhunu amanatikum. Wahai orang-orang yang beriman,
Mengkhianati Allah dan Rasul.
Dan mengkhianati kepercayaan antara kamu.
Antum ta'lamun, sementara kamu sadar dan tahu.
Nah, karena itu.
Sobri, Lukman, Indra.
Bukannya kamu sudah dikasih amanah?
Oleh Ustadz Musa dan Ustadz Ridwan.
Jalankan dengan baik.
Makanya Sobri, Indra, Lukman.
Kalau mau dipercaya orang.
Kalian harus tepati amanah.
Bukan begitu, Kal.
Itu kan tinta aku.
Sama aja namanya mencuri.
Betul tidak, Kal?
Aku bukan mencuri.
Berarti nggak udah.
Udah, nggak usah.
Gak usah ditarik.
Sesama muslim itu ya.
Gak boleh berantem.
Apaan sih yang lucu?
Ada yang lucu ya?
Aku gak mau.

Mantap loh.
Lama-lama bosen juga di sini.
Kamar Indra aja.
Waalaikumsalam.
Pak Satpam ngapa itu bajunya pada basah-basahan begitu?
Tahun bahasa pakai ditanya.
Ini saya dari aula.
Misahin bocah yang pada latihan kaligrafi pada berkelahi.
Saya diseblak pakai air seember kuyup.
Ya Allah, Pak Satpam.
Kalau ini udah basah.
Ganti dong Pak Satpam.
Ntar masuk angin.
Itu juga saya tahu, saya paham.
Maksud saya kalau namanya baju ke basah begini.
Kedinginan bawaannya mah perut.
Iseng jadi pengen madu.
Oh, Pak Satpam lapar.
Kita seharusnya melatih anak-anak santri kita.
Untuk membiasakan mereka berpuasa.
Karena juga melatih mereka.
Supaya bisa latihan bersabar dan disiplin.
Ya, betul itu Ustadz.
Pakde mana ya sama Positi?
Datang.
Nah, panjang.
Baru nyampe nih minumannya.
Aja ini Pak De ini sama Mbok Siti.
Emang agak ada res-resannya itu.
kan disodonya bukan saya
Kalian itu kalau
Masuk biasain kasih salam.
Jangan main lewat-lewat aja dong.
Saya mau anterin si Dodot.
Mukanya kena tinta.
Udah gak ganteng lagi, Pak Ustadz.
Bukan begitu, Kal.
Kalian kan juga tahu.
Bahwasanya pernah ada sahabat.
Yang bertanya kepada Rasulullah.
Apakah Islam yang baik itu?
Kemudian Rasul menjawab.
Pertama, memberikan makanan.
Ala man arafta.
Yaitu menjawab salam.
Atau memberikan salam.
Kepada orang yang kamu tahu.
Atau yang tidak kamu kenal.
Mukanya si Dodot kayak gimana?
Atau boneka gitu.
Muka Dodot tuh kayak.
Aku masih penasaran sama si Haikal.
Muka aku udah ganteng, udah cakep, udah bersih.
Sangat mencurigakan sekali.
Dengar suara nggak?
Apaan sih, Dot? Suaranya dari sini.
Pak.
Gue jadi takut.
Kayak gitu doang.
Bocah yang dia nakut-nakutin, dia yang ketakutan. Lagian tengah malam pada mau ngapain coba? Pakai
Ayap-ayapan segala. Padahal mantan subuh pada mau sahur, besok pada puasa. Ada aja kalian ontong ya.
Astagfirullahalazim. Haikal, Dodot, untung Pak De pandai menghindar. Coba kalau nggak berantakan ini teko. Untungnya juga positif bisa meleset. Ya, ini.
Gara-gara belajar di Banten, Pak De. Oh, belajar silat. Pak De.
Dari mana? Itu tadi begini-begini. Itu tadi, itu tadi. Ini kebiasaan nih. Haikal, Dodot selalu bikin gaduh di pondok ini.
Hah? Pak itu malu sama Ustadz. Ingat, jangan sampai Pak Ustadz Ridwan dan Pak Ustadz Musa itu marah. Kamu.
Bisa dijewer kuping kamu 2 meter. Wow. Lebar amat. Kita minta maaf, Pak De, minta maaf Positi ya. Ya Allah, ya Rabbi. Apa deh? Maaf, saya nggak.
Yang jatuhin siapa?
Ini kebiasaan nih ya. Hah?
Kalian semuanya ini bikin gaduh semuanya.
Ya udah kalian pada masuk kamar.
Bentar lagi sahur.
Kalian kan mau puasa sunnah.
Udah, sekarang saatnya masuk kamar.
Masuk kamar apa, Pak De?